Sebanyak 103 rider berkumpul di kota wisata Batu, Jawa Timur akhir pekan kemarin. Para rider ini
Melakukan touring melewati lima kota, yakni Kota Batu, Kabupaten Lumajang, Kabupaten Jember,
Kabupaten Bondowoso dan Kabupaten Banyuwangi. Ini merupakan event nasional pertama kali yang
Digelar setelah 2 tahun pandemi. Event ini sekaligus untuk meramaikan kembali pariwisata.
Indonesia, menghidupkan perekonomian warga sekaligus ajang silaturahmi para rider dari seluruh Indonesia.
Berbagai persiapan pun dilakukan para rider. Tak hanya kesiapan kendaraan,
Kesiapan fisik pun penting mengingat panjangnya jarak yang harus ditempuh, yakni 428 km.
Kita bisa partisipasi lagi, kita bisa berkumpul bersama-sama lagi. Juga.
Sekalian kita bisa membantu daerah Batu, ya kan, dengan tourism untuk pastinya dengan ini ada.
Sekitar 103 motor pesertanya dengan panitia dan lain sebagainya, pas ini ada terkumpul lah 150-an orang.
Jadi ya mudah-mudahan membantu pariwisata Kota Batu juga. Harapan saya tentunya juga harapan.
Rider-rider Nusantara bahwasannya event kali ini terus bergulir dari satu
Kedua, tiga, dan seterusnya. Kita akan explore view dan keindahan alam Jawa Timur.
Para rider ini melewati beberapa jalur yang menantang seperti hutan, medan batu dan pasir.
Serta aliran sungai. Dengan medan seperti itu, para rider dijamin tak bosan selama touring berlangsung.
Konsep adventure, menikmati wisata-wisata, objek wisata yang dari
Kota Batu sampai Kota Banyuwangi, ya melewati jalur-jalur off-road, light off-road, country road. Ya.
Jadi nggak melewati jalur besar. Tantangannya apa? Tantangannya ada beberapa jalur.
Yang agak licin, agak berbatu, ada pasirnya. Nah, itu yang jadi menariknya. Ya. Explore Nation Big.
Bike Challenge berlangsung sepanjang Sabtu dan Minggu dimulai dari kota wisata Batu.
Dengan titik finish di Kabupaten Banyuwangi, Jawa Timur. Abdul Malik, Malang, Jawa Timur.